Jumat petang, Ketua MUI Bidang Fatwa Asrorun Ni'am Sholeh mengumumkan Fatwa MUI nomor 14 tahun 2020.
Terkait vaksin produk AstraZeneca yang diproduksi di SK Bioscience Andong, Korea Selatan.
Meskipun dalam tahapan proses produksinya vaksin ini memanfaatkan tripsin yang berasal dari babi,
Penggunaan vaksin tersebut saat ini hukumnya dibolehkan dengan 5 pertimbangan.
Antara lain pertimbangan kedaruratan, jaminan keamanan oleh pemerintah,
Serta keterbatasan pilihan vaksin yang tersedia saat ini di tingkat Indonesia maupun global.
Fatwa tersebut juga mewajibkan umat Islam di Indonesia untuk berpartisipasi dalam program vaksinasi COVID-19.
Yang dilaksanakan pemerintah untuk mewujudkan kekebalan kelompok atau biasa disebut herd immunity.
Ketentuan hukumnya yang pertama, vaksin COVID produk AstraZeneca ini hukumnya haram.
Karena dalam tahapan proses produksinya memanfaatkan
Yang berasal dari babi.
Walau demikian, yang kedua, penggunaan vaksin COVID-19 produk AstraZeneca pada saat ini hukumnya dibolehkan.
Sebelumnya pada 22 Februari lalu, BPOM telah menerbitkan izin penggunaan darurat atau EUA.
Bagi vaksin dengan platform non-replicating vector yang dikembangkan Oxford University dan AstraZeneca ini.
Vaksin ini memiliki efikasi 62,1%.
Di atas standar WHO sebesar minimal 50%.
Berdasarkan hasil kajian tersebut, BPOM memberikan rekomendasi vaksin AstraZeneca dapat mulai digunakan.
Manfaat pemberian vaksin COVID-19 AstraZeneca lebih besar dibandingkan risiko yang ditimbulkan.
Sehingga vaksin COVID-19 AstraZeneca dapat mulai digunakan.
Dalam informasi produk vaksin COVID-19.
AstraZeneca telah dicantumkan peringatan kehati-hatian penggunaan vaksin ini.
Pada orang-orang dengan trombositopenia dan gangguan pembekuan darah.
Dengan terbitnya fatwa oleh MUI maupun rekomendasi penggunaan vaksin AstraZeneca oleh BPOM.
Maka Kemenkes bekerja sama dengan Bio Farma dan UNICEF akan mulai melakukan distribusi vaksin ini.
Ke daerah-daerah di Indonesia paling lambat pada Senin depan.
Penggunaan vaksin AstraZeneca saat ini telah disetujui di lebih dari 70 negara.
Di antaranya Saudi Arabia, Bahrain, Uni Emirat Arab, Kuwait, Oman, Mesir, Aljazair, dan juga Maroko.
Tim Liputan, CNN Indonesia.